Makan sate ditusuk-tusuk, makannya di rumah nyonya. Terus kalau abang mau masuk, nih langkain dulu.
Palang pintunya. Lu palang pintunya? Iya. Gua kirain tengkulak nangka. Heh, sembarangan lo. Kalau emang
Lu makan sate di rumah nyonya, lu abisin bumbu-bumbunya. Kalau emang lu palang pintunya, nih gua anak.
Kuncinya. Oh, baik kalau begitu. Oh, ngalang-ngalangin lo, ha? Tuh, tuh, tuh, tuh. Nih, tuh, nih, nih, Lo nabok beneran sih? Aduh, gua nggak sengaja. Tega, Cil, ibu jadi jande.
Udah tua, Cil. Tapi kalau harus jadi jande kagak sekarang juga. Kalau mau dulu-dulu lagi ibu masih laku.
Mimpi band ini lebih penting dibanding kau.
Akhirnya gue memutuskan buat.
Menerima perjodohan itu.
Ya abisnya gimana, gue harus.
Tapi band ini bubar.
Terus lo mau ngapain, Bar?
Nunggu lo nyuruh gue pergi.
Kecil, lo tau gak?
Kita ini lebih keren dari grup musik hebat yang ada di negeri ini.
Grup musik lain.
Terkenal dulu baru bubar.
Udah bubar sebelum terkenal.
calon gue di rumah
karena gue soalnya ada
Ya.
gak laikih gak

sebesar malam hal yang dibatalkan punga sweaty melang

dia itu orang yang luar biasa
Gue harus menentukan pilihan ini.
Mumpung gue masih punya kesempatan buat nyelamatin bokap gue.
Kalau gue gak ambil kesempatan ini, gue takut gue akan nyesel seumur hidup.
Ternyata lu bukan Malin Kundang milenial.
Ya udah, Bar, mending lo pergi dari sini deh, nyusulin mereka.
Terus lu mau ngapain?
Lo tau kan seumur umur gue gak pernah nangis.
Tapi hari ini gue pengen nangis gara-gara gue tahu gue bakal kehilangan kalian.
Kita nangis berdua aja yuk di sini.
Perjodohan itu tradisi keluarga kita.
Kamu harus lanjutkan itu.
Kamu lihat, Mami sama Papi ini hasil dari tradisi perjodohan.
Papi kamu pengacara.
Dengerin Damar dulu.
Perjodohan itu udah gak cocok.
Zaman udah berubah.
Yang namanya tradisi.
Kagak bisa dirubah, Damar.
Mami gak habis pikir.
Kamu lihat tuh.
Tapi kamu yang produk dari perjodohan.
Tresno banget sama Mami.
Baik banget sih.
Cuma dikasih tisu.
Papi dan mami kamu ngajarin kamu.
Terus sekolahin kamu supaya kamu itu bisa mikir.
Makasih banyak ya.
Lah terus sekarang kamu sudah pinter.
Kamu bisa-bisanya bilang kalau tradisi perjodohan itu tidak baik.
Kamu anak Toha.
Kurang ngeri, Mi.
Sik, sik, sik, sik.
Nih, lu dengerin papi ya.
Ada orang 10, Pi.
1230.
Orang-orang ini pada nggak punya kerjaan apa toh ya?
Lu rombongan dari mana pada mau ke mana, Bang?
Eh, gua dari rumah udah tentu pengen masuk ke dalam.
Oh, lo jadi mau masuk ke sini?
Gak sembarangan, Bang.
Lu mau tahu?
Coba lu sebutin.
Makan sate ditusuk-tusuk.
Makannya di rumah nyonya.
Kalau abang mau masuk, nih.
Gua kirain tengkulak.
Sembarangan lo.
Kalau emang lu makan sate di rumah nyonya, lu abisin bumbu-bumbunya. Terus? Kalau emang lu pala
Nih gua anak kuncinya.
kau dapet beneran sih
Gua nggak sengaja.
tapi lu jangan jentul gua
Emang.
Ya, bapak-bapak, ibu-ibu.
Dari mempelai silakan masuk.
Ayo, masuk, masuk, masuk, masuk. Haji.
Masuk, masuk. Bu, Bu.
Itu beneran.